Hari Idul Fitri menjadi momen istimewa bagi semua umat Islam untuk berkumpul bersama keluarga.
Namun demi petugas, sejumlah orang dengan profesi tertentu harus tetap bekerja pada hari Lebaran.
Berikut kami hadirkan mereka yang harus tetap bekerja saat Lebaran.
Demi memastikan pemudik tiba di kampung halaman dengan selamat.
Gema takbir Idul Fitri mengiringi semangat bekerja para awak kapal KMP Dharma Rucitra di perairan Selat Bali.
Salah satunya Kapten Yudi Eka Pratama, nahkoda kapal motor penyeberangan di perairan Selat Bali ini.
Rela tidak berlebaran bersama keluarganya demi mengantar para pemudik ke kampung halamannya.
Sebagai nahkoda, pria 30 tahun ini selalu siap siaga memantau aktivitas mualim dan tugas beberapa kru kapal.
Saat bongkar muat penumpang, baik pejalan kaki maupun kendaraan.
Tahun menjadi nahkoda kapal di Selat Bali di KMP Dharma Rucitra.
Ayah satu anak ini harus merelakan waktu untuk terus berada di kapal.
Melayani arus mudik dan arus balik Lebaran.
Sudah 8 tahun, Bapak.
Ada perasaan sedih atau gimana?
Pasti ada perasaan sedih.
Harapan saya sebagai nakoda kepada para pemudik.
Supaya berhati-hati jalan agar sesampainya di kampung halamannya bisa ikut lebaran bersama keluarga dengan selamat.
Meski tidak bisa merayakan Lebaran bersama keluarga,
Ada kebanggaan dari pria yang membawahi sekitar 20 orang kru kapal.
Mulai dari petugas kebersihan hingga mu'alim untuk bisa sampai di kampung halaman dengan selamat.
Kebanggaan yang sama juga dirasakan Fajar Firmansyah.
Semakin padatnya jalur pelintasan kereta api saat Lebaran.
Juga memaksa penjaga jalur lintasan kereta api di Jalan Gubeng, Surabaya ini.
Tak bisa libur dan merayakan Lebaran bersama keluarga di kampung halamannya di Lamongan.
Sebelum kereta api melintas, Sandi Fajar Firmansyah harus bersiaga menutup palang pintu.
Serta memastikan tak ada kendaraan yang menerobos.
Konsentrasi tinggi diperlukan terlebih saat momen hari Lebaran.
Di mana jalur pelintasan kereta api semakin padat.
Ada 35 hingga 40 kereta api yang melintas dalam satu kali pergantian shift.
Adanya kereta tambahan yang dioperasikan.
Membuat frekuensi kereta api yang melewati jalur pelintasan pun meningkat.
Tingkat kepadatan kereta yang lewat cukup meningkat memang.
Yang pasti untuk tugas pokok utamanya seorang petugas pintu perlintasan.
Mengamankan yang terutama dalam mengamankan perjalanan kereta api.
Dengan cara menutup palang pintu perlintasan.
Jalur perlintasan kereta api di Jalan Gubeng ini.
Menjadi salah satu jalur perlintasan terpadat di Jawa Timur.
Dalam satu hari, penjaga perlintasan kereta api di Jalan Gubeng, Surabaya ini
Terbagi menjadi tiga shift, yaitu pagi, siang, dan malam.
Tim Liputan CNN Indonesia.